Menteri Agama Yakut Kolil Komas menerbitkan panduan penyelenggaraan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah atau tahun 2022.
Dalam surat edaran yang diterbitkan, salat Idul Fitri tetap dilaksanakan di rumah bagi masyarakat yang berada di zona merah atau oranye.
Panduan diterbitkan dalam rangka memberikan rasa aman bagi umat Islam dalam menyelenggarakan sholat Idul Fitri, sekaligus untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Bagi masyarakat yang berada di zona hijau dan kuning diperbolehkan melaksanakan sholat Id di masjid atau lapangan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Memakai masker, menjaga jarak, dan sudah dicek suhu tubuhnya.
Dan saat pelaksanaan khotbah hanya boleh maksimal 20 menit.
Sementara bagi masyarakat yang berada di zona merah dan oranye, wajib melaksanakan sholat Id di rumah masing-masing.